Seorang perempuan paruh baya tewas setelah dibakar warga karena dituding ingin melakukan penculikan anak.
Peristiwa naas ini terjadi pada Selasa pagi di Jalan Basuki Rahmat, Kota Sorong, Papua Barat.
Aksi sadis dilakukan sejumlah orang dengan membakar seorang perempuan parubaya di Jalan Basuki Rahmat, Kota Sorong, Papua Barat pada Selasa pagi.
Pembakaran terjadi di sekitar kawasan Komplek Kokoda kilometer 8.
Setelah korban pembakaran dituding menculik seorang anak.
Tidak hanya dibakar, korban sempat ditelanjangi dan diarak warga.
Sejumlah warga sempat berupaya memadamkan api yang membakar korban.
Namun korban akhirnya tewas dan dibawa ke rumah sakit umum daerah Selebe Solu, Papua Barat.
Polisi Sektor Sorong Timur dan Reskrim Polresta Sorong masih menyelidiki pembakaran korban.
Dan dari keterangan Kapolsek Sorong Timur, Kompol Jenri D. Sairlela.
Pembakaran diduga warga terprovokasi setelah sebelumnya beredar informasi.
Tentang penculikan anak di media sosial.
Kalau informasi yang didapat itu dari masyarakat yang memang melaporkan cuman lalu lalang.
Belum ada kejelasan tindak pidana apa yang dilakukan.
Cuman lalang karena viralnya kasus yang kemarin-kemarin itu, makanya kecurigaan masyarakat seperti itu.
Anggota sudah di TKP, sudah dalam keadaan diamuk massa.
Anggota cuma amankan, tidak ada untuk motif-motif yang lain masih dalam penyidikan.